Luar biasa. Sementara orang main Pokemon Go, ini ada beberapa ibu rumah tangga ya yang kebingungan di rumah.
Jadi setelah momen libur Lebaran usai, kegiatan mencuci dan menyetrika.
Pakaian menjadi sesuatu yang cukup merepotkan bagi ibu rumah tangga.
Ya, karena asisten rumah tangga ini banyak yang belum kembali, bahkan ada juga yang tidak kembali.
Tapi jangan khawatir karena ada juga penyedia jasa cuci dan setrika yang akhirnya bisa menjadi pilihan Anda.
Adalah Tri Amelia yang jeli menangkap peluang bisnis pasca Lebaran ini.
Sejak 2013, Amelia membuka layanan jasa cuci dan setrika.
Namun, usaha laundry miliknya tidak terlalu maju karena banyak pesaing yang menawarkan jasa serupa.
Akhirnya, Amelia pun memilih untuk fokus pada jasa setrika saja.
Hal ini dilakukan karena mendengar permintaan pelanggan yang lebih sering memintanya merapikan pakaian yang telah dicuci.
Februari 2016, Amelia dan suami.
Mencoba sebuah terobosan dengan jasa setrika keliling atau gosok keliling yang disingkat Gokil.
Gokil akhirnya menjadi ciri khas usaha Amelia.
Untuk yang keliling ini sebenarnya kan pengembangan yang jasa yang udah ada.
Nah, waktu itu juga sempat namanya usaha itu kan naik turun ya, naik turun.
Jadi suami saya juga kepikiran kemarin untuk mengembangkan usaha ini.
Awalnya tuh mangkal, karena hari Minggu kan banyak ramaian gitu.
Nah, kita mangkal, ada yang nyamperin, apa sih Bu?
Gitu. Oh, ini jasa setrika keliling, Bu.
Upaya gokil jemput bola akhirnya semakin banyak mendatangkan pelanggan.
Dari sekitar komplek perumahan, Amelia kini melayani ke lokasi yang lebih jauh.
Omsetnya kini bisa mencapai 9 juta per bulan.
Para pelanggan pun merasa puas dengan hasil pekerjaan Amelia.
Salah satunya Dewi, yang sudah 2 tahun menggunakan jasa ini.
Apalagi kita rumah tangga, nggak punya pembantu, ya enak.
Datang udah rapi.
Apalagi habis lebaran gini ya, kita pembantu nggak ada apa ya.
Pakai abis dari luar kota, kita nyuci gampang, gosok itu.
Amelia kini berencana untuk mengembangkan bisnis gosok kelilingnya.
Dengan menambah armada motor.
Ia juga akan membuat sistem franchise untuk Gokil.
Dengan biaya Rp7.500.000, maka instalasi setrika uap.
Siap digunakan untuk bisnis Anda.
Angga Putra, Jakarta.